Presiden Joko Widodo secara resmi menutup perhelatan pertemuan puncak konferensi tingkat tinggi G20 di Bali.
Palu presidensi pun diserahkan pada India sebagai tuan rumah pada 2023 mendatang.
Perhelatan KTT G20 ditutup secara resmi oleh Jokowi di Nusa Dua Bali, Rabu siang.
Jokowi menyerahkan palu presidensi G20 pada Perdana Menteri India Narendra Modi.
Jokowi yakin presidensi India dapat melanjutkan amanah G20 yang disepakati tahun ini di Indonesia.
Khususnya terkait pemulihan ekonomi global.
KTT G20 yang digelar di Bali pada 15 hingga 16 November 2022 telah menghasilkan deklarasi dari para pemimpin anggota G20.
Mereka telah resmi mengesahkan Leaders Declaration Adopted yang berisi 52 poin.
Di antaranya terkait krisis keuangan dan perang Rusia-Ukraina yang dinilai berdampak buruk pada ekonomi global. Indonesia ditutup.
Sekali lagi saya mengucapkan terima
Kasih kepada Yang Mulia semua dan juga selamat jalan and have a safe trip.
Dan baiklah, dengan ini saya nyatakan KTT G20 di Bali, Indonesia ditutup.